Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Satuan Reskrim Polresta Cirebon, Jawa Barat menangkap
Dua orang terduga pelaku pembunuhan gadis berusia 22 tahun yang ditemukan tewas dengan tangan terikat di sungai.
Kedua terduga pelaku, Chandra 23 tahun dan Fahmi 21 tahun terpaksa ditembak di bagian kaki karena melawan saat akan ditangkap.
Kedua pelaku tak hanya membunuh, namun juga memperkosa korban.
Selain itu, barang korban berupa ponsel, laptop, serta uang turut dirampas oleh para pelaku.
Polisi menjelaskan pelaku baru pertama bertemu dengan korban yang dikenalnya melalui media sosial Facebook.
Sementara itu, otak pelaku merupakan residivis kasus pencabulan.
Dengan pelaku CH itu sudah kenal dengan korban dari media sosial Facebook sekitar 5 bulan ke belakang.
Jadi hubungannya hanya sebatas media sosial.
Pelaku residivis salah satunya, Komandan, kasus apa?
Pelaku merupakan salah satu pelaku merupakan residivis atas nama CH, itu kasus cabul.
Baru keluar sekitar 1 tahun kemarin. Pak, ini.
Sebelumnya, Saudara, pada Minggu 5 Mei lalu, jenazah seorang perempuan dengan tangan terikat ditemukan tewas di Sungai Tegal.
Gadis berusia 22 tahun yang sempat dilaporkan hilang kontak selama 3 hari ini diketahui sebagai kepala karyawan pabrik di Majalengka.
Setelah diotopsi, jenazah korban pun langsung dimakamkan di TPU Nyimas Ayu Gandasari, Cirebon, Jawa Barat.